Ya, tinggal 40 hari lagi, 101 kabupaten dan kota di Indonesia akan menggelar pesta demokrasi lokal.
Setiap daerah akan menggelar debat resmi antar kandidat yang diselenggarakan KPU daerah masing-masing.
Namun, debat Cagup Cawagup DKI Jakarta masih menjadi sorotan utama.
Februari 2017, pesta demokrasi pemilihan kepala daerah serentak akan digelar.
Daerah akan menentukan masa depan daerah mereka di tangan pemimpin baru.
Sesuai peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 7 Tahun 2015, lembaga ini akan menggelar debat resmi tiga kali bagi setiap daerah.
Sebagai barometer politik nasional, kontestasi Pilkada Ibu Kota dipastikan bakal menyedot perhatian publik nasional.
Kompleksitas permasalahan di Jakarta yang begitu besar membuat pilkada di ibu kota ini menjadi perhatian.
Apalagi Gubernur Jakarta bisa menjadi batu loncatan ke jabatan lebih tinggi.

Debat calon gubernur Jakarta sendiri akan dilaksanakan tiga kali.
Yakni 13 dan 27 Januari dan 10 Februari 2000.
KPU DKI Jakarta sudah mulai mempersiapkan pelaksanaan debat.
Salah satunya adalah memilih panelis.
Dikutip dari laman detik.com,
KPU DKI Jakarta sudah menunjuk beberapa panelis yang berlatar belakang akademisi dan profesional.
Namun, Ketua KPU Jakarta Sumarno tidak bersedia.
Membocorkan nama panelis sebelum debat dimulai.
Selain untuk menjaga kebebasan dalam menyusun pertanyaan,
Membiarkan sosok panelis tetap menjadi teka-teki.
Juga bertujuan agar tim sukses tak mengusik netralitas panelis menjelang debat.
Selain itu, format debat juga sudah disusun oleh KPU DKI Jakarta.
Mulai dari sesi pemaparan visi misi, pertanyaan oleh panelis,
Hingga sesi saling tanya dan saling sanggah oleh tiga pasangan calon.